Sejumlah sopir yang berunjuk rasa di depan gedung MPR DPR Jakarta Pusat.
Merobek dan membakar sebuah poster iklan aplikasi ojek online.
Di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Terjadi di atas halte bus di Jalan Gatot Subroto.
Para sopir kemudian membakar poster tersebut.
Aksi unjuk rasa ribuan pengemudi taksi dan bajai di depan gedung DPR ini.
Merupakan kelanjutan dari aksi unjuk rasa di depan Istana Merdeka.
Beberapa hari lalu yang menolak beroperasinya angkutan berbasis aplikasi online.
Banyaknya taksi dan bajai yang terparkir di Jalan Gatot Subroto.
Membuat arus lalu lintas baik dari Cawang menuju Slipi maupun arah sebaliknya macet total.